Kita kembali ke Jakarta, hujan deras sejak Sabtu sore.
Membuat sejumlah wilayah di ibu kota dilanda banjir.
Tinggi genangan air di beberapa titik bervariasi.
Antara 10 cm hingga hampir 1 meter.
Banjir juga membuat sejumlah jalan di Jakarta tidak bisa dilalui.
Dikutip dari akun Twitter TMC Polda Metro Jaya,
Kawasan Kemang, Jakarta Selatan.
Menjadi salah satu daerah yang tergenang banjir.
Di wilayah ini banjir merendam.
Setengah badan mobil seperti Anda saksikan.
Selain di Kemang, banjir juga merendam kawasan Mampang.
Tidak hanya Jakarta Selatan.
Banjir juga mengenangi kawasan permukiman.
Di wilayah Kramat Jati, Jakarta Timur.
Untuk mengetahui situasi terkini,
Banjir di Jakarta telah tersambung lewat sambungan telepon.
Saiful Rohman, Komandan Rescue Damkar Jakarta Selatan.
Selamat malam Pak Saiful, saya Daniar.
Ya, selamat malam Mbak Daniar. Ya,
Pak Saiful, bisa diceritakan bagaimana situasi banjir
Untuk situasi banjir.
Saat ini masih bervariasi, Bu.
Antara sedada orang dewasa.
Dan kita juga sudah melakukan di dua lokasi yang berbeda.
Dan ini tadi kita sempat melakukan evakuasi.
Di Kemang Raya Selatan 12.
Di situ ketinggian air antara 1 meter sampai 1,5 meter.
Tapi kalau kita bandingkan dengan sebelumnya.
Apakah sudah surut?
Kalau saya lihat ini masih stabil, Bu.
Jadi belum ada penurunan.
Paling penurunannya hanya sedikit, Bu.
Tidak signifikan ya.
Jadi masih agak stabil.
Makanya ini kita lagi dan anggota tim.
Masih melakukan evakuasi di Kemang Raya, Bu.
Karena saat ini masih banjirnya cukup tinggi.
Lalu berapa orang yang sudah dievakuasi, Pak?
Oh, itu kurang lebih.
Karena untuk di Kemang Raya ini, Bu,
Karena kan banyak pengunjung.
Pengunjung Kemang nih ya.
Jadi kita mobile aja, Bu.
Jadi pengunjung banyak yang kita evakuasi ya.
Kurang lebih antara 30 sampai 40 orang
Seperti itu, Bu.
Lalu bagaimana keadaan mereka saat ini?
Apakah ada yang terluka sampai harus ke rumah sakit?
Atau sudah pulang kembali ke rumah masing-masing, Pak Saiful?
Untuk yang pengunjung Kemang Raya.
Itu mereka sudah pulang ke rumah masing-masing.
Namun untuk warga yang di sekitaran sini.
Beliau di pengungsian, Bu, ya?
Di daerah mana Pak Saiful?
Di daerah Kemang Raya.
Kebanyakan di tempat-tempat ibadah gitu ya.
Namun ada juga yang mereka tidak mau dievakuasi.
Karena rumahnya itu dua lantai gitu Mbak Daniar ya.
Lalu sampai kapan Pak proses evakuasi ini akan dilakukan?
Kita tetap siaga sampai air benar-benar surut, Mbak Daniar, begitu Mbak.
Lalu satu lagi, Pak.
Dengan bantuan bagaimana?
Apakah untuk para pengungsi utamanya yang mereka butuhkan saat ini?
Apakah sudah ada bantuan?
Oh, kalau untuk masalah bantuan.
Saya tidak paham, Bu, ya.
Karena itu mungkin ranahnya di dinas sosial ya Bu ya.
Karena saya hanya fokus untuk evakuasi warga dan masyarakat saja, Bu.
Lalu bagaimana dengan anak-anak, Pak Saiful?
Adakah yang mereka terjebak dalam banjir yang dievakuasi oleh tim?
Ya ada, namun tadi di Kemang Raya.
Selatan 12 itu ada balita dan bayi yang sudah kita evakuasi, Bu.
Dan dia menuju ke rumah sanak saudaranya yang tidak kena banjir gitu, Bu.
Baik, kalau begitu berarti sampai sejauh ini masih terus dilakukan evakuasi.
Berapa tim diterjunkan, Pak Saiful?
Untuk tim kurang lebih ada 12 tim, 12 tim Mbak Daniar di beberapa lokasi itu ya.
Seperti itu, Pak.
Baik, selamat kembali bertugas, Pak.
Saiful, ini merupakan Komandan Rescue Damkar Jakarta Selatan.
Dan kami terus akan membantu memantau juga untuk Anda menginformasikan terkait dengan evakuasi banjir.
Utama yang terjadi di daerah Kemang, Jakarta Selatan.
Saat ini kondisinya masih berada di daerah 1 meter dan variasi juga beberapa orang sudah berhasil dievakuasi.
Sudah kembali ke rumahnya masing-masing untuk bagi mereka yang datang ke sana untuk berwisata.
Tapi untuk para penghuni masih ada yang memilih untuk bertempat ataupun menunggu rumahnya.
Karena memiliki lantai 2 di rumahnya, tapi untuk saat ini masih terus dilakukan evakuasi.
Tidak ada batas waktu karena banjir sampai saat ini belum juga surut.